Kita ke informasi selanjutnya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mendukung kebijakan Presiden Jokowi yang melarang mudik Lebaran pada tahun ini.
Guna menolong pelaku usaha parekraf, Sandiaga mendukung dan mendorong kegiatan staycation, di mana masyarakat yang tidak mudik bisa berlibur di kota tempat ia tinggal.
menteri pariwisata dan ekonomi kreatif sandiaga uno mendukung kebijakan presiden jokowi yang melarang mudik lebaran pada tahun ini
menteri pariwisata dan ekonomi kreatif sandiaga uno mendukung kebijakan presiden jokowi yang melarang mudik lebaran pada tahun ini
Ini suatu peluang yang bisa menggantikan kunjungan fisik ke kampung halaman. Kita bisa mengirim melalui layanan e-commerce maupun layanan jasa pengiriman produk-produk ekonomi kreatif.